Lara, kamu mending sama aku aja. Aku cowok yang terbaik di sini. Lu maunya apa sih lu cewek yang lain Oh, nggak bisa. Gue ini duluan. Inceran gue. Nggak bisa.
Minggir, mending aku bisa ngedance. Aku lebih jago sama dia. Sini. Ini bisa bikin kamu fresh, Hani.
Lo udah bikin semua berantakan.
Opi, lu tuh apa-apaan sih?
Lo nggak boleh minum minuman keras.
Kalau lo mabok.
Lo gak mikir apa?
Mereka pasti pada mikir.
Kok gue bisa bawa mobil mewah?
Mendingan gue minum soda aja.
Ini minum apaan sih?
Gak bermutu banget.
Aduh, lu gimana sih?
Ini anak kecil sih.
Susah bener sih nangkep dia.
Soalnya dia keburu bawa pergi, Tante.
Sama tuh gembel.
Udah gini, gue gak mau tahu.
Malam ini juga itu anak udah harus diculik.
Gue gak selera minum.
Laura, ini bisa bikin kamu enjoy.
Udah Sisi, taruh aja di sana.
Dibilangin gak denger ya.
Nggak sadar waktu apa lo?
Era, sadar dong.
Sekarang itu hampir jam 12.
Biarinlah gue happy dulu.
Ya udah terserah lo deh.
Tapi gue mau pulang duluan.
Lagi-lagi gembel itu.
Ke dia aja sekalian gue racunin.

Eh, Ra, udah deh, nggak usah bawel.
Sekarang itu udah hampir jam 12 malam.
Dan besok kita harus sekolah.
Gue nggak mau telat.
Yuk. Jahat ah. Diam. Diam.